Saya bukan ahli dalam audit forensik, tetapi seperti halnya audit-audit lain yang berhubungan.
Dengan hukum itu pasti mencari jejak, jejak kejahatan yang bisa ditemukan pada benda-benda.
Atau apa pun di lokus di mana kejadian itu terjadi. Dan biasanya nanti ada prosedurnya. Apa yang saya
Gambarkan tadi flow dari alur rekapitulasi dan data apa yang dibutuhkan dan.
Dihasilkan dari setiap proses dan siapa yang terlibat itu akan membantu pihak audit forensik.
Untuk melakukan pekerjaannya. Begitu Yang Mulia. Kemudian untuk jawaban Pak Magdir mengenai apakah
Untuk diketahui oleh publik.
Saya terbiasa mengembangkan suatu sistem informasi dan saya biasa membimbing.
Mahasiswa juga bahwa sesuatu proses yang sudah terbuka untuk umum itu bisa kita modelkan seperti.
Saya tadi menggambarkan tahapan rekapitulasi dalam sebuah model. Model itu nggak harus persis.
Sama, tapi memuat hal-hal yang signifikan. Karena kepentingannya adalah kita untuk memahami siapa.
Yang akan memerlukan sistem tersebut dan layanan apa yang akan diberikan oleh sistem.
Terhadap setiap pelaku di dalam setiap tahapan itu dan dokumen apa yang berkaitan dengan.
mereka jadi kalau dokumen hasil analisis menerus saya itu terbuka pada ane informasi menjadi sistem
yang mencari karyawan yang dari tutorial kita ber knocksite perhatiinan dan bekerja dalam siapapun
Kalau memang ada katanya paten.
Kemudian software akan melakukan.
Karena itu kan udah ada kotaknya.
Saya yakin itu nggak ada problem di sana.
Makanya saya menduga ini ada apa?
Pintu pesawat sudah didesain.
Ada pasti pintunya dibuat oleh.
Nah, itu yang terjadi yang mulia.
Yang bisa dijaga itu adalah.
Tapi paten itu kan jelas apa yang dilakukan.
Dan lalu kenapa bermasalah?
Modus manipulasi suara secara masif.
Sehingga bisa diedit oleh.
Bahwa ini sudah terjadi.
Padahal harusnya itu nggak terjadi.
Softwarenya sesuai dengan desain awal.
Kemampuan mereka pasti teruji.
Jadi nggak mungkin meledak gitu loh.
Ini seperti apa ya? Itu tadi ada pegawai bank seenaknya mengubah-ubah data transaksi dari.
Nasabah, padahal itu nggak boleh. Data suatu transaksi itu nggak boleh diubah. Kalaupun harus.
Dibenarkan, lihat dia harus dientrikan lewat transaksi baru. Kalau terjadi kesalahan. Kalau
Ini yang saya lihat adalah seperti ditimpa, nggak ada penjelasan dokumen berita acara.
Dan sebagainya. Jadi kalau menutupi, jadi saya yakin desain teman saya benar. Cuman apakah
Sirekap sekarang untuk menutupi, ya konsekuensinya seperti itu ternyata. Saya sudah prediksi.
Bahwa suatu saat informasi Sirekap pasti ditutup, itu sebelum ditutup. Bahkan mungkin.
Diklaim seperti CCTV disembunyikan oleh Pak Sambo, lalu lokus KM 59 dimusnahkan, bisa terjadi itu.
Yang lain saja, Ibu. Ya. Sudah habis? Terus yang pertanyaan dari.
Mohon maaf, saya memang tidak membuat persis sama. Tadi C1 tahu itu salah, C hasil gitu ya.
C hasil, D hasil PPK, D hasil kabupaten kota itu memang ada ya. Untuk yang
Terakhir ada rekapitulasi nasional namanya formulir D. Kemudian SK KPU 224 ini saya agak
Lupa, Pak. 360. Banyak.
Banget. 360 tentang Apa itu didasarkan Sirekap ataukah? Oh ya, saya tadi.
Dapat pencerahan bahwa Sirekap itu di aturannya memang sudah dijadikan sebagai alat sebagai.
sirekap itu sudah diatur oleh undang undang peraturan kpri mungkin juga hal ini anesthetis dan kasusnya iya sudah diatur oleh peraturan kpri nalikan ksih simphenmm ini castle ini hora ini started work menunggu saya jatuh apple boivi bukan untukanor scholarships kham file
Kemudian saya dari perspektif.
Engineer tadi sengaja memperlihatkan.
Tidaklah bertentangan kalau Sirekap itu.
Tujuan Sirekap awalnya kan salah satunya.
Manipulasi suara karena tadi.
Nah, sekarang zaman sudah.
Dia di entry langsung oleh.
Orang yang mempunyai otoritas.
Formulir tersebut, data tersebut.
Sudah, sekarang pihak terkait sudah dijawab belum?
Yang bisa dipakai sebagai alat bukti belum ada ya?
Di luar sana yang ahli IT.
Penelitian terhadap dokumen-dokumen.
Yang terkait dengan Sirekap.
Saya memang tidak mendekati.
Saya kan dosen. Saya ada data nilai yang kita bisa download formatnya.
Jadi kalau kita masukin nilai, kita bisa download formatnya dalam bentuk Excel.
Kemudian kita isikan nilai sampai dapat indeks.
Selama formatnya sama, kita bisa upload dan data itu langsung masuk ke database.
Kemudian contoh lain dia dapat diubah.
Ada beberapa C1 itu unggahannya nggak sempurna, tapi datanya ada.
Kemudian di hari jauh setelah tanggal 15, kan hari unggahnya itu 14.
Saya lihat kalau nggak data numeriknya yang muncul.
Kalau enggak, tapi C1-nya nggak bisa.
Dilihat statusnya lagi diproses.
Nah, sebaliknya kalau C1-nya bisa dilihat dokumennya, data numeriknya nggak muncul.
Saya nggak mengerti kenapa itu tidak bisa sepasang munculnya.
Dan itu sudah lewat jauh dari hari pengunggahan.
Dan itu yang saya khawatirkan.
Gimana nasib C1 ini, apa bisa dijaga keasliannya?
Izin yang mulia dikit aja.
Terkait dengan yang terakhir yang diubah dan bingung kan data begini.
Ada sedikit pengetahuan menyangkut itu.
Kan data itu kan sepanjang itu sifatnya otentik, valid, original.
Yang kita kenal dengan istilah OVO.
Nah, menurut ahli itu masih dalam kerangka yang dimungkinkan dari segi sistem.
Atau memang sama sekali nggak boleh lagi?
Ya, ini kan tadi yang injeksi tadi roadboard.
Berarti kan ada data dari luar.
Seakan-akan ini ya tidak valid, tidak otentik, tidak original.
Berarti tidak di bawah atau di luar.
Yang seharusnya itu yang mengedit atau mengubah.
Kan edit atau mengubah itu sepanjang itu adalah valid, otentik, original.
Itu kan sah sah saja ya.
Tetapi kalau tidak valid, tidak otentik, tidak original.
Maka itulah menjadi persoalan.
Nah, menurut ahli yang tadi yang ahli jelaskan itu.
Apakah masih dalam kerangka?
Yang tadi yang Ibu jelaskan tadi itu kan.
Ada kemungkinan itu dilakukan penyesuaian.
Jadi misalnya tadi Ibu kan mengatakan tidak ada editnya di situ.
Tidak, sini tidak hilang edit.
Ini apakah kalau memang itu data dalam hal ini C hasil itu masih dalam kerangka original, valid dan otentik?
Menurut Ibu dari sudut pandang Ibu, itu keahlian Ibu itu memang sama sekali nggak bisa diubah lagi.
Atau masih bisa sepanjang itu otentik, valid, dan original.
Merekomendasikan juga bahwa KPU perlu mengupload kembali semua C dan D hasil.
Karena sekarang itu tidak lengkap.
Dan bagaimana kita tahu bahwa dia itu asli?
Selama dia ada metadatanya.
Itu adalah info tentang data yang diberikan oleh sistem.
Misalkan kapan dia di-upload, di mana lokasinya, dan sebagainya.
Dari perangkat apa dia di upload.
Kalau metadatanya ada, itu akan semakin memudahkan nanti audit forensiknya.